Sampai Kinanti sakit dan akhirnya meninggal.
Saya sangat kecewa pada Rama.
Mondi, saya tidak mau hal itu terjadi pada Raya.
Saya tidak mau Rama menelantarkan Raya.
Sama seperti Rama menelantarkan ibunya Raya Kinanti.
Tapi urusan hidup dan mati itu kan semua Allah yang menentukan.
Tapi hidup kita pun tidak bisa seenaknya.
Kita harus mengurus hidup kita sendiri.
Harus menjaga hidup kita.
Dan kita juga harus menjaga hidup orang yang kita sayangi.
Dan Rama itu adalah ketua geng berandalan.
Kinanti sampai stres.
Rama masih suka berlaku ugal-ugalan.
Dan masih suka ngumpul.
Dan sewaktu Kinanti sakit.
Kinanti mengurus dirinya sendiri.
Dan Rama tidak menjaganya dengan baik.
Itu yang membuat saya sangat-sangat kecewa.
Kayaknya gak mungkin banget deh.
Tapi dari bicaranya Om Kobar, dia kelihatan banget dari hati.
Dan Om Kobar gak kelihatan bohong.
Kayaknya Om Kobar emang bener-bener sedih dan kecewa.
Kamu jaga Raya baik-baik.
Jangan sia-siakan dia.
Sayangi dia dengan sebaik-baiknya.
Saya tidak akan pernah rela.
Ada orang yang menyakiti Raya.
Dan juga kamu.
Orang yang sangat dicintai oleh Raya.
Saya tahu pasti kamu suka.
Kamu masih berat untuk menerima motor ini.
kamu akan berjaga jaga
Yang pasti, motor ini adalah milik kamu.
Saya belikan khusus buat kamu.
Jadi kapan pun kamu mau ambil, silakan.
Ini punya kamu.
Yaudah deh kalau gitu, Om.
Soalnya Raya sama Mondi besok masih ada ujian.
Jadi kita mesti belajar dulu, Om.
Ya udah kalau gitu terima kasih banyak ya, Om. Ya.
Saya juga pamit ya.
Di kamar nggak ada.
Nggak salah lagi, ini pasti ketinggalan di rumah Adriana.
Sebenarnya sih gue juga males banget kalau harus ke rumah dia.
Tapi masalahnya gue butuh banget bukunya.
Ah, bodo amat lah.
Ini aku rencananya mau pergi ke rumah Adriana dulu nih.
Soalnya ada buku aku yang ketinggalan.
Gue itu penting banget.
Jadi Bibi di sini sendirian gak apa-apa ya?
Di sana kan ada itu nenek sihir.
Reva kan juga punya nenek sihir.
Iya, Bi Surti ada sihirnya.
Dan Bibi tenang aja pokoknya, oke?
Non bisa aja Surti disamain sama nyobes.
Reva pergi dulu ya.
Ah, mudah-mudahan sih gak ada apa.
Neng, maaf ya.
Aku nggak bisa ikut mampir dulu nih.
Eh, kamu hati-hati ya sama Bang Kobar.
Kamu jangan terlalu deket juga sama dia.
Karena aku gak begitu yakin aja sama dia.
Apalagi kan emang Bang Kobar masih ada dendam sama.
Aku bakal inget-inget pesan kamu deh.
Neng bakal inget-inget pesan Aa deh.
Udah, pusing aku denger aan mulu.
Kamu yang belajar ya.
Iyalah pasti.
Salam buat om om ya.
Lu liat gak gue lagi bawa cewek? Terus kenapa? Masalah, hah?
Gue bisa lawan semua.
Lu denger ya?
Nih. Lu gak perlu bertiga ngelawan gue.
Dan lo bakal kalah.
Dan untungnya waktu itu.
Dream kita gak ketemu ya.
Kalau ketemu sih.
Lu ngapain sih sama dia?
Kelebihan dari dia apa sih?
Eh, terus urusan lo apa?
Hah? Ini bukan urusan lo.
Eh, bangun, bangun, bangun. Astagfirullahaladzim. Sayang. Kamu gak
kamu gak apa apa kan
Ya, aku gak apa-apa. Beneran.
kamu juga gak apa apa kan